Hidangan pencuci mulut yang satu ini selalu menggugah selera.
Memiliki bentuk dan tekstur yang nyaris serupa, sulit membedakan antara es puter, es krim, gelato.
Namun, es puter memiliki cita rasa paling khas dan merupakan hidangan penutup asli Indonesia. Indonesia dulu adalah negara jajahan Belanda. Pada
Saat itu, meskipun alat pendingin mungkin belum ada, tapi Belanda sudah membuat ice cream yang betul-betul ice cream di Indonesia. Di era itu juga tidak terlalu banyak susu sapi yang beredar, susu sapi yang dipakai oleh kita. Kemudian orang-orang Indonesia mengakali, kalau boleh saya bilang begitu, menggunakan susu kelapa atau santan gitu ya, kenalnya itu, untuk membuat ice cream.
Kemudian caranya dengan diputar, ada yang digoyang.
Di kota Surabaya, es puter masih banyak diproduksi dengan cara tradisional.
Salah satunya adalah es puter aneka rasa Pak Min.
Di Jalan Raya Tenggilis, Surabaya.
Nah, ini adalah inti dari es puter.
Setelah semua bahan tercampur menjadi satu, bahan dimasukkan dalam tabung-tabung khusus.
Kemudian diputar di antara es batu dan garam selama 1,5 sampai 2 jam.
Dan kalau semuanya sudah membeku, es puter siap dinikmati.
Aneka rasa Pak Min dalam sehari bisa terjual hingga 10 tabung dengan varian rasa kelapa muda, nangka, alpukat, coklat, ketan hitam, dan durian.
Dengan harga Rp16.000 per cup, es puter ini bertahan di tengah membanjirnya berbagai varian es krim.
Pak Min sekitar tahun 95-an.
Kita lakukan cuma bisa jaga kualitas itu aja, Mbak, saat ini.
Harganya kan memang lebih murah es krim sama es puter ini.
Mereka juga pabrikan, kita cuma industri, home industri ya.
Es puter tidak hanya cocok dinikmati di siang hari.
Di malam hari, jajanan segar nan lembut ini banyak diburu pembeli.
Es Puter Intisari di Jalan Kombes Duriat, dan Es Putri I1 di Jalan Raya Darmo Permai, Surabaya.
Selalu ramai didatangi penikmat setianya.
Es puter ini dijual dengan harga terjangkau, yakni antara
Rp9.000 hingga Rp18.000 per cup.
Es krim, apalagi kalau di es krim yang kayak gini kan.
Emang es dari serut es gitu.
Memang saya senang banget, emang enak rasanya.
Autentik aja gitu, beda dari es krim lain.
Perbedaan yang dominan antara es krim dengan es puter adalah pada teksturnya.
Lebih lembut dari es puter.
Dan dari rasanya lebih dominan susu.
Sementara untuk es puter,
Rasa yang paling dominan adalah rasa tradisional.
Yakni rasa santan.
Perbedaan mendasar dari es puter adalah pada kandungan lemak nabati di dalamnya.
Gelato mengandung lemak hewani.
Hidangan penutup mana yang Anda pilih?
Pastikan es puter masuk dalam daftarnya.
Liputan CNN Indonesia.